Pantauan arus balik Minggu siang, tol Cikampek arah Jakarta ramai lancar, sementara sejak pukul 14 telah dijalankan sistem one way dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung hingga kilometer 66 gerbang tol Simpang Susun Dawan.
Meskipun saat ini arus lalu lintas di gerbang tol Cikampek Utama arah ramai lancar, namun diprediksi sore ke malam nanti akan terjadi kenaikan volume kendaraan.
Untuk itu selain sistem one way dari kilometer 414 hingga kilometer 66, rekayasa lalu lintas atau kontraflow juga dilakukan pada kilometer 66 hingga kilometer 28.
Diharapkan pemudik bisa mengatur waktu arus balik dan tidak semuanya pulang pada hari ini agar tidak terjadi penumpukan kendaraan.